Majelis Syuro PKS tidak mempermasalahkan jika 80 kadernya di Banyumas memutuskan mundur.
Karena menolak menandatangani fakta integritas partai.
PKS menegaskan mundurnya sejumlah kader di daerah tidak berpengaruh pada soliditas partai jelang pemilu 2019.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menegaskan.
Partainya tidak akan memaksa jika pilihan sejumlah kadernya mundur telah bulat.
Pasalnya, penanda tanganan fakta integritas adalah kewajiban yang harus dipatuhi semua kader.
Menurut Hidayat, mundurnya sejumlah kader daerah justru semakin mensolidkan PKS karena semangat kader semakin kuat.
PKS juga menepis partainya pecah karena faktor Anies Mata yang tersingkir dari pusaran elit. Kegiatan tersebut. Itu pilihan mereka, ya sudah itu pilihan mereka gitu ya.